Sebuah mobil ambulans di Jombang Kamis pagi terguling hingga masuk ke dalam sawah.
Kecelakaan ini sempat menarik perhatian warga karena ambulan yang seharusnya mengantar orang sakit.
Justru dipakai untuk mengangkut ayam. Akibatnya, puluhan ekor ayam mati.
Insiden kecelakaan tunggal mobil ambulan desa milik Desa Gambiran, Kecamatan Mojo Agung ini.
Terjadi di Jalan Raya Dusun Ganjul, Desa Kertorejo, Kecamatan Ngoro, Jombang, Kamis pagi.
Parahnya, mobil yang diperuntukkan bagi warga yang sakit ini justru dibuat mengangkut ratusan ekor ayam.
Beruntung sang sopir Ari Ridayanto, warga desa Gambiran Mojo Agung tidak mengalami luka berarti.
Sedangkan puluhan ekor ayam yang diangkutnya mati mengenaskan.
Kecelakaan ini berawal saat ambulans siaga desa melaju kencang dari arah selatan sambil membunyikan sirine.
Diduga lantaran tidak mengetahui jalan yang menikung tajam, ambulans siaga desa ini langsung terjun bebas.
Hingga terguling di tengah persawahan.
Itu dari arah mana?
Mengetahui mobil ambulan desa yang disalahgunakan, Pemkab Jombang akan memberikan sanksi tegas kepada penanggung jawab mobil ambulan.
Kalau tahu itu memang ada pelanggaran pemanfaatan, paling tidak itu ada sanksi-sanksi dari kami, pemerintah Kabupaten Jombang.
Karena sifatnya mobil itu pinjam pakai.
Dengan kejadian ini, Pemkab Jombang berharap.
Ada lagi penyalahgunaan fasilitas umum seperti ini karena mobil ambulans sifatnya pinjam pakai.